Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bakal mulai memberlakukan kebijakan pemeriksaan COVID-19.
Menggunakan rapid test antigen kepada masyarakat yang keluar masuk ibu kota melalui bandara.
Upaya tersebut dilakukan sebagai langkah menekan resiko penyebaran virus COVID-19 saat Natal dan Tahun Baru.
Selain itu, Anies juga melarang kerumunan saat perayaan pada libur Nataru di tempat umum.
Menurut Anies, keputusan tersebut berkaca pada peningkatan kasus COVID-19 secara signifikan pasca libur dan cuti bersama akhir Oktober lalu.